Kita ke informasi pertama, sejumlah pengusaha di Jombang, Jawa Timur dihebohkan dengan beredarnya surat dari pihak kelurahan setempat yang berisi permintaan.
Agar setiap toko dan minimarket memberikan THR atau parsel kepada 16 pegawai kelurahan termasuk sang lurah.
Apakah Bapak Lurah tidak tahu tindakan seperti ini berpotensi dikategorikan sebagai pidana pungli?
Sejumlah toko dan minimarket di Kelurahan Jombatan, Kecamatan Jombang Kota dibuat resah dengan beredarnya surat permintaan THR dari kelurahan setempat.
Surat tersebut kemudian jadi viral di media sosial.
Salah satu toko bahkan sudah menyiapkan dua kardus sirup setelah menerima surat tersebut.
Lurah Jombatan membenarkan pihaknya lah yang mengeluarkan surat permintaan THR itu.
Ia juga mengakui dirinya termasuk dalam daftar 16 pegawai kelurahan yang disurat dinyatakan bakal menerima THR atau parsel hari raya.
Namun, ia telah mendapat teguran dari atasannya dan mengaku salah.
Sekali lagi saya sampai hari ini tidak dapat sesuatu, Pak.
Dan surat sudah dicabut atas perintah Pak Camat dan saya sebagai ASN juga sudah ditegur secara tertulis dan lisan oleh Pak Camat.
Jumat siang, Kepala Badan Kepegawaian Daerah Pendidikan dan Pelatihan atau BKDPP Jombang menyatakan telah mengumpulkan sejumlah bukti.
Salah satunya, 11 surat permintaan THR yang disebarkan oleh pihak Kelurahan Jombatan.
Ketentuan tentunya hal itu jelas tidak benar.
Kalau memang niat awal Pak Lurah memang pengen minta bantuan untuk karyawannya, secara aturan tidak boleh.
Nggak bisa dibenarkan ya.
Senen menegaskan bahwa tindakan ASN meminta THR tidak diperbolehkan.
Pihaknya akan segera memeriksa lurah terkait dan akan menjatuhkan sanksi.